Pasca ditutupnya 10 sekolah akibat adanya penularan COVID-19.
Menkes menyatakan aktivitas di sekolah bergantung pada level PPKM sebuah daerah dan tingkat vaksinasi yang telah dicapai.
Di mana DKI Jakarta saat ini berada di PPKM level 2.
Kami bahas pagi ini dengan Tagar Rajagah, Kabid Humas Dinas Pendidikan DKI Jakarta, dan juga Hotmar Sinaga,
Juru bicara Forum Orang Tua Murid. Selamat pagi, Bapak-Bapak.
Pagi, Mas Aldi.
Baik, secara umum pelaksanaan PTM di DKI Jakarta berjalan sesuai dengan SOP yang berlaku.
Namun kita ketahui ada 39 sekolah yang siswanya terpapar atau gurunya.
Jadi rinciannya itu 62.
Dari siswa, 2 dari guru, 3 dari tendik.
Dibanding dengan jumlah yang ada di PTM DKI itu ada 10.947 sekolah yang melaksanakan PTM.
Dari TK, SD, SMP, SMA, SMK.
Dan muridnya juga cukup signifikan besar.
Murid yang melaksanakan PTM ya, data kami menunjukkan ada
370.225. Artinya secara keseluruhan.
Memang kita sesuai dengan SKB 4 Menteri dan PTM terbatas, yaitu SK Kepala Dinas.
Oke, jadi Di DKI itu bukan hanya semua sekolah, tapi juga semua siswa dan guru. Perbandingan atau
Perbandingan atau rasio.
Secara umum pelaksanaannya.
Memang ada beberapa titik-titik tertentu yang masih ada kerumunan.
Terutama pada saat pengantaran di awal dari orang tua.
Kemudian juga di sekolah-sekolah pinggiran terutama ya.
Masih ada pedagang-pedagang dadakan yang berdagang di depan sekolah.
Ini juga perlu bantuan dari para bapak-bapak dari Pak Satpol PP.
Kita sudah berkoordinasi dengan Satpol PP minggu lalu.
Dan mulai bergerak untuk.
Membantu menguraikan kerumunan tersebut.
Oke, baik, saya ke Pak Hotmar.
Selanjutnya Pak Hotmar, ini dikatakan oleh Pak Taga tadi bahwa
Perbandingan bisa dikatakan dengan rasio sekolah yang terpapar.
Dengan sekolah yang saat ini masih menjalankan PTM dengan aman.
Ini jauh lebih banyak sekolah yang menjalankan PTM dengan aman.
Tapi rekomendasi kekhawatiran yang saat ini mungkin dihadapi oleh forum orang tua murid.
100% ini?
Minggu pertama kita.
Orang tua sangat senang bahwa PTM bisa dimulai.
Tapi minggu kedua.
Minggu lalu sudah 700-an, Pak, Jakarta.
Coba Pak Taga bayangkan sebagai orang tua.
Seakan-akan kita mengantar anak ke tempat yang gelap dan penuh bahaya.
Karena nggak ada yang tahu siapa yang sudah terinfeksi, Pak.
Sekali lagi kita mendukung PTM kalau kondisi normal.
Kita juga kasihan.
sudah hampir dua tahun

tapi itulah kondisi yang ada
Dari dinas dan juga dari Wagub selalu bilang bahwa.
Anak-anak tidak terinfeksi di sekolah.
Ini saya pikir sesuatu yang
Apa namanya, tidak masuk akal.
Cobalah anak itu.
tapi kan dia datang ke sekolah
Tapi kan dia datang ke sekolah.
Dan siapa yang bisa jamin?
Di sekolah tidak ada.
Yang tertular.
Jadi rekomendasi dari Forum Orang Tua Murid bagaimana?
Kemarin sudah 1.000 lebih, Pak.
Kalau kita lihat di negara lain.
Coba New Zealand satu aja.
Orang terinfeksi.
Lockdown seluruh negara.
Saya nggak bilang kita mau lockdown, enggak.
Cuma kita bandingkan Pak, betapa mereka begitu serius.

Kita selalu masih sekian.
Bapak bilang tadi kan.
Sebagian besar tidak ada masalah.
Memang apa kita mesti tunggu masalah, Pak?
Mhm.
Tunggu anak-anak kita terpapar baru berhenti.
Kan lebih baik mencegah daripada mengobati.
Gitu loh Pak. Oke, Pak Hotmar.
Jadi saat ini rekomendasi yang di.
yang dianjurkan oleh forum orang tua murid
Dianjurkan oleh Forum Orang Tua Murid.
Untuk penyelenggaraan kegiatan belajar mengajar.
Lebih tepatnya, ini bagaimana?
Ya, kembali ke PJJ.

karena sudah seribu itu banyak pak

Jadi kita jangan berpikir cuma memang sebagian besar tidak ada masalah.
Mungkin cuma 40-an yang ada masalah ya.
Dari puluhan ribu sekolah.
Petugas bandara yang kena mungkin di Jakarta.
Tapi kan dia punya anak ke sekolah.
Sekali lagi, Pak.
Kita harus utamakan keselamatan anak-anak kita.
Bayangkan kalau kita antar anak.
Ke sekolah, terus dia terpapar.
Ada rasa bersalah.
Betul, jadi forum orang tua murid.
Jadi forum orang tua murid yang diwakili oleh.
Baik, jadi forum orang tua murid yang diwakili.
Pak Hotmar ini merekomendasikan bahwa.
Kegiatan belajar mengajar kembali ke PJJ.
Atau pembelajaran jarak jauh. Bagaimana?
Pak Taga, silahkan menanggapi.
Terima kasih, Pak Otmar.
Bagus sekali pernyataannya.
Yang jelas saya bicara ini berdasarkan data, Pak Hotmar ya.
Itu tanggal 3 Januari.
Anak itu masuk sekolah.
Yang waktu itu.
Tanggal 4 dan seterusnya tidak masuk.
Ternyata seminggu kemudian COVID.
Penyebaran dari mana?
Artinya kita bukan tidak berdebat untuk soal itu bukan.
Sebenarnya bukan.
Kita yang sampaikan, jangan sampai nanti ada.
Persepsi yang salah gitu bahwa sekolah itu.
Seakan-akan menjadi tempat penyebaran.
Tidak sama sekali. Kita ingin sampaikan.
Itu anak kita semua.
Anak-anak bangsa kita perlu lindungi.
Cuma perlu diingat dari sisi pendidikan.
Dan juga kita bukan karena mendasar.
skp empat menteri masih berdiri
Masih mengamanatkan gitu, Pak.
Ketika kalau misalkan harus ditutup.
Kita kan harus berawal dengan SP 4 Menteri.
Mungkin sebaiknya silakan coba.
Sampaikan ke kementerian bahwa.
Kebijakan ini disesuaikan dengan.
Kalau DKI kita atur sendiri tanpa ada.
Rujukan dari regulasi yang
Tertinggi. Nanti kan disalahkan lagi.
Dari sisi pemerintah pusat. Kenapa?
Kita sudah analisa.
Sudah terjadi di anak kita.
Kita bahas sering dengar kalimat itu.
Konkretnya, anak kelas 2.
Pak, kelas 2.
Saya kan udah 3 minggu dekat sekolah-sekolah.
Itu sampai tidak bisa baca, Pak.
Ada apa itu sebenarnya?
Ini bicara pendidikan, Pak ya.
Tetap kesehatan kita utamakan.
Kita bukan ingin menjerumuskan kita.
Pernyataannya membawa ke lembah yang gelap.
Saya pikir ini terlalu.
Terlalu artinya tolong dikoreksi itu, Pak.
Ini sekolah bukan tempat yang
Tidak terkontrol, sekolahan.
Itu adalah tempat yang kita awasi.
Secara betul, Dinas Kesehatan mengawasi, kita mengawasi.
Mohon juga mengerti bahwa.
Kita di Dinas Pendidikan ingin menyelamatkan.
Ada yang tidak keberatan.
Kurang pas, tidak apa-apa Pak. DKI.
Merelaksasi, DKI memberi keluasan.
Walaupun SKB-nya tidak ada pilihan loh Mas Aldi.
Satu, PTM semuanya.
Tapi DKI tidak. Ketika misalkan ada.
Apa-apa Pak dilayani, Pak.
Dilayani oleh guru-guru kita.
Ini bagian yang perlu saya sampaikan di forum ini supaya tidak ada.
Gitu. Ini Mas Aldi.
penginfeksi ini mas aldi
Hotmar, bagaimana? Ini kan kalau melihat
Situasi PPKM di DKI Jakarta.
Saat ini level 2 ya. Kemudian juga tadi.
Pak Taga menyampaikan beberapa poin yang
Kalau bisa ditarik kesimpulan bahwa dinas.
Pendidikan, Satgas COVID-19 yang ada di sekolah ini.
Menjamin sebetulnya bagaimana keamanan anak-anak.
Untuk belajar secara aman pada saat PTM digelar.
Bagaimana sebetulnya pihak
Orang tua siswa menanggapi hal ini?
Jadi siapa yang
Bisa menjamin. Jadi.
Lihat aja, presiden aja anjurkan.
Sementara anak-anak kita belajar.
Bapak-bapak tahu nggak?
SMA negeri itu satu kelas 40 orang.
Kantor, saya pernah.
Bekerja di kantor puluhan tahun.
Ruangan sebesar itu paling 10.
Orang kita di kantor.
Ini 40 orang, jarak cuma 30 cm.
Anak dengan anak.
Sementara prokes kita bilang.
Saya juga ngerti karena COVID.
Ini ada kerugian.
Tapi kan kalau kondisi
Terpaksa ya mau nggak mau Pak harus.
Berhenti, bukan saya nentang PTM.
Saya senang, Pak, anak saya bisa belajar.
Langsung ketemu guru, ketemu teman.
Dan satu lagi, Pak.
Disdik dan juga Wagub selalu bilang.
Tunduk ke keputusan.
SKB 4 Menteri.
Setahu saya, kita kan.
Bukan sekali dua kali ada masalah.
Di pendidikan di DKI.
2 tahun lalu ketika pertama kali.
PDB itu harus.
Seleksinya, kita kan sudah.
Ke mana-mana, ke DPR, ke.
Semua otoritas terakhir.
Di gubernur, Pak. Kata
Daerah itu kan punya otonomi.
Pak, udah 1.000 lebih.
Pak Jakarta, Pak.
Jadi itu Pak, concern saya.
Anak-anak ini biar.
Aman dari penyakit itu aja, Pak.
Kalau dengan saat ini.
Sistem yang dilakukan.
Di sekolah-sekolah begitu ada kemudian.
Pilihan hybrid, ada juga pilihan.
Orang tua untuk boleh.
tidak mengizinkan anaknya datang ke sekolah karena masih ada
Kekhawatiran penyebaran COVID-19 di sana bagaimana, Pak?
Nah, itu kan.
Bukan orang tua yang memutuskan, Pak.
Masa kita putuskan anak kita belajar.
Sendiri, PGJ kan nggak mungkin.
Kalau anak kita.
Kita bilang kamu nggak usah di rumah aja.
Siapa yang melayani dia, mengajar dia?
Kan nggak ada.
Kan itu keputusan dari.
Dari Dinas Pendidikan, Pak.
Kami orang tua mana bisa memutuskan.
Baik, saya ke Pak Taga kalau begitu.
Pak Taga, ini kan memang menjadi salah satu concern.
Yang sangat mengkhawatirkan ya, learning loss yang.
Bisa saja terjadi akibat bertahun-tahun.
Anak harus belajar di rumah tanpa
Pendampingan mungkin beberapa anak mendapat.
Pendampingan yang tidak sebaik anak anak lainnya.
Sebetulnya kalau bicara soal kurikulum.
Sendiri kita melihat yang dilakukan.
Pada saat pembatasan sosial.
begitu saat ini karena masih dalam pandemi covid sembilan belas
Bagaimana sih potensi learning loss ini?
Sendiri di siswa-siswa sekolah kita.
Dan bagaimana kita bisa menakar.
Learning loss ini tidak akan terlalu banyak.
Tapi juga kesehatan anak-anak ini bisa tetap.
Dijaga begitu melalui protokol.
Kesehatan, kegiatan belajar yang.
Belajar mengajar yang aman di sekolah.
Presiden Pak Luhut bilang ada WFH. Artinya justru harusnya Pak.
Mesti ngomong ke SKB.
Empat menteri itu. Jangan dibuat.

dinas pendidikan dki jakarta
Ini kita konsisten dengan aturan.
Bukan maunya dinas pendidikan, Pak.
Bukan. Ada SKB 4 menterinya.
Jadi Pak Hotman silakan dong Pak Luhut.
Atau SKB 4 Menteri, silakan itu.
Terkait dengan listening, bukan khawatir, udah terjadi.
Mas Aldi, sudah terjadi.
Jadi boleh, karena saya 3 minggu ke sekolah terus. Saya
Saja tanpa menguasai kurikulum yang ada.
Di sekolah. Nah, makanya dengan.
Seperti ini di awal.
Guru-guru itu ngecek keterserapan.
Kurikulumnya supaya bisa dibantu.
Bagaimana mengejar ketertinggalan itu.
Satu. Yang kedua.
Kita pantau betul.
Namanya prokes itu di sekolah.
Karena kita tidak ingin belajar juga.
Ada masalah untuk kesehatan.
Kalau kejaminan nggak bisa, memang betul.
Saya setuju dengan Pak Hotman.
Tidak ada jaminan. Kenapa? Jangankan di sekolah.
Di mana bisa terjadi.
Tapi yang kedua.
Hanya terbatas hanya 6 jam pelajaran.
Anaknya lebih banyak di luar sekolah.
Lebih banyak di dalam.
Alatnya dari masyarakat.
Atau di rumah. Ini kita perlu.
Concern untuk bisa.
Saling melindungi anak kita. Makanya saya sampaikan.
Kita sudah rapat koordinasi yang satu.
PP untuk membantu kita.
Dari sekolah itu langsung diarahkan ke rumah.
Langsung tanyakan ke Pak Hotmar. Pak Taga.
Pak Hotmar, bagaimana?
Tadi pernyataan terkait.
Penyebaran COVID-19 di anak-anak ini.
Banyak terjadi pada saat keluar dari sekolah.
karena di sekolah ada satgas covid sembilan belas di sana ada
Guru-guru yang memastikan protokol kesehatan itu.
Diselenggarakan dengan tepat. Bagaimana kemudian
Tracing orang tua ini selepas anak pulang dari sekolah.
Menjaga anak dari sekolah benar benar langsung.
Pulang ke rumah begitu, tidak main ke mana-mana.
Dulu, tidak berkumpul terlebih dahulu.
Yang kemudian menyebabkan adanya potensi penyebaran.
Saya ngerti, Pak.
Anak-anak memang waktunya.
Sebagian besar di luar sekolah.
Benar, anak-anak tertular di luar.
Sekolah. Nah, kalau dia tertular.
Di luar sekolah, kan dia datang ke.
Sekolah, Pak. Siapa yang tahu?
Siapa yang sudah tertular, siapa yang belum.
Kan masalahnya kan.
Makanya tadi Pak Saga.
Mengantar ke tempat gelap itu mungkin.
Terlalu berlebihan, apa namanya.
Maksud saya gelap dalam.
Arti kita nggak tahu nih siapa.
Ada atau tidak anak yang sudah terpapar.
Antar anak kita ke tempat yang seperti itu.
Penuh bahaya. Itu.
Mau tertular di Afrika pun.
Kalau dia datang ke sekolah kan tetap bahaya, Pak.
Oke, tapi sudah.
Di luar rumah tertular.
Dari mana pun, masalahnya kan.
Dia datang ke sekolah. Oke, sudah.
Ketatnya tracing, tracking, treatment pemerintah.
Kemudian juga vaksinasi di DKI Jakarta.
Yang sudah level 1 sudah.
Apakah ini tidak membuat kemudian.
Orang tua lebih memberikan.
Keyakinan begitu, kepercayaan untuk mengantarkan anaknya.
Untuk belajar ke sekolah?
Anak saya sudah dua kali.
Coba Pak, kalau ada satu anak.
Terpapar di sekolah. Anak ini kan.
Tidak semua orang bisa.
Isolasi mandiri di rumah.
Ada orang yang mungkin.
Atau SMA, kalau dia harus isolasi.
Wisma Atlet, betapa repotnya.
Dia nggak bisa mandiri di sana.
Di rumah nggak bisa.
Kita harus pikirkan sampai ke sana, Pak.
Sekali lagi, maksud saya jangan tunggu.
Sampai angkanya 100 ribu.
Baru kita mulai.
Coba dimulai, Pak.
Pak Taga jangan salah mengkritik.
Kalau boleh saya mau katakan, saya di pihak Pak Taga.
Ini sekarang. Masalah kita sama, Pak.
Saya mau dukung Bapak.
Tapi kondisi real seperti ini, Pak.
Kalau Allah bilang nyawa yang kita jaga.
Sekalipun dibilang Omikron itu.
Gejalanya tidak terlalu berat.
Ternyata ada juga yang meninggal.
Baik, baik. Saya langsung ke Pak Taga untuk
Pertanyaan terakhir Pak Taga, ini sambil kita menunggu ya.
Bagaimana rekomendasi dari.
Kemudian juga Pemprov DKI Jakarta.
Anda sebagai Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Apa kemudian yang akan disampaikan kepada
Orang tua murid terkait PTM yang masih.
Baik, saya ralat ya Pak.
Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Baik, begini. Saya senang dengan Pak Hotmarin ya.
Sama anak-anak. Saya pun demikian, Pak.
Saya juga punya anak, anak SMP.
Anak saya yang kecil SMP.
Tapi saya ikhlaskan untuk dia bisa PTM.
Saya melihat hari-hari anak saya di rumah, Pak.
Tanpa apa, hampir 2 tahun.
Dari mulai masuk sekolah SMP, baru ketemu kemarin seminggu, Pak.
Nak, tolong jaga kesehatan.
Prokes kamu ketatkan.
Kamu nggak boleh pinjam alat yang lain.
Kami pun sama, saya bagian dari orang tua seperti Pak Hotmar.
Bahkan anak saya lebih kecil.
Walaupun mungkin anak SMA ya.
Ya kalau saya lebih rentan sebenarnya.
Tapi udah vaksin dosis 2 Pak.
Karena udah kelas 8. Nah,
Oleh karenanya saya himbau.
Bagi orang tua yang masih.
Khawatir tidak masalah, kita hargai.
Kalau ada sekolah yang
Tidak melayani PJJ untuk beberapa anak yang ingin PJJ.
Laporkan ke dinas, Pak. Kita akan coba berikan.
Pembinaan, teguran. Kenapa? Kita sudah berkomitmen.
Dengan Pak Gubernur, dengan Pak Wagub.
Dengan kepala dinas pendidikan.
Bahwa pelayanan itu harus.
Kalau ada orang tua.
Ada anak yang masih khawatir.
Untuk PTM kita layani.
Saya juga tidak ingin ini bertambah. Saya berharap.
Dia akan makin turun, makin surut.
Tidak ada lagi COVID.
Cuma kita tidak bisa menjamin apakah.
Kapan turunnya.
Tapi memang memberikan kebijakan PTM.
Ini memang ada di itunya, di regulasinya Pak Hotmar.
Ada satu klausul.
Kita sudah siapkan bahan mitigasinya.
Kita tidak akan PT.
Seperti halnya 2021 kita akan hanya separuh.
Senin, Rabu, Jumat belajarnya.
Kemudian durasinya 4 jam.
Dan pembelajarannya dengan blended learning.
Kita tidak berharap.
Tapi kalau memang PPKM.
DKI naik jadi level 4.
Total semuanya, Pak.
Kalau kita sekarang mem-PJ kan semua, Pak Hotmar,
Kita kan ada di birokrasi.
Kita ada regulasi yang di atasnya.
Gitu. Mungkin kalau regulasi di atasnya.
Menyayangi anak kita. Oke,
Nanti bagaimana evaluasi dari Pemprov DKI Jakarta?
Terima kasih untuk sementara, semoga pembelajaran tatap muka yang saat ini.
Diselenggarakan di DKI Jakarta.
Bisa memberikan pendidikan yang maksimal.
Begitu ya, mencegah learning loss tadi yang
Disampaikan. Terima kasih Pak Tagar Rajagah.
Kabid Humas Dinas Pendidikan.
DKI Jakarta dan juga Bapak.
Hotmar Sinaga, juru bicara Forum Orang Tua Murid.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Today pagi ini. Selamat pagi Bapak-bapak, salam sehat.
Ya, terima kasih Pak Taga. Ya.
Mbak Irma sehat ya.